Timnas Indonesia U16 menyatakan siap bertanding melawan Filipina nanti malam pada pertandingan pertama Timnas di AFF U16 Boys Championship 2022.
Pelatih Timnas U16 Bima Sakti memastikan semua pemain yang sudah siap diturunkan dan tidak ada satupun pemain yang cedera.
Indonesia menghuni grup A bersama Singapura, Vietnam, dan Filipina.
Pelatih keempat tim berjanji akan menjunjung tinggi sportivitas.
Hal ini diketekankan pada pasca kasus AFF U19 Championship pada 2000.
Saat itu timnas Indonesia merasa dirugikan atas permainan Thailand dan Vietnam yang dinilai melanggar nilai-nilai sportivitas.
Rencananya laga Vietnam versus Singapura akan digelar pada Minggu sore nanti.
Sementara Indonesia akan menghadapi Filipina di Stadion Maguwoharjo, Sleman, DIY pada Minggu malam.
Persiapannya semuanya udah siap ya. Pemain nggak ada yang cedera. Kemarin ada sempat dua, Ibnu, center back sama kiper ya.
Tapi alhamdulillah hari ini udah ikut latihan semuanya.
Pagi kita udah persiapan di GIS dan semua pemain siap untuk melakukan pertandingan besok melawan Filipina.
In a tough group, Vietnam, Singapore, and Indonesia.
As what I said earlier, we'll try our best because you can't.
karena kamu tidak bisa melihatnya
From these teams. They're all top levels.